Jadi menurut kamu saya nggak usah ngantri Neng Rika?
Ya Tis ya, kalau itu sih terserah lu.
Noh, lihat si Surya.
Awalnya cuma pengen jalan doang.
Tapi kemarian kayak begini.
Lu. Minta uang.
Jajan, Kong.
Ih, kalian lagi pada ngapain?
Mas Pur gak apa-apa kan?
Aku tidak apa-apa.
Aku mau minta diantar ke parkiran saja, Ani.
Ih, kalian lucu banget.
Ah.
Ah. Nih.
Cuma segini.
Mau lu berapa?
Ngapain loh minta maaf sama Ani? Kita nggak boleh nyerah sama Surya.
Iya, Bang. Kita harus berhasil ngerjain dia. Iya, Bang. Jangan iya-iya aja dong. Iya, Bang.
Ngapain lo berhenti? Maaf bang, biasanya kalau penumpang minta berhenti suka nepok pundak.
Jalan. Iya, Bang.
Pulang dari ngaji ya? Iya, Be. Gimana kemarin cateringnya si Tati? Ya, gitu.
Oh, seperti itu. Apaan lagi sih?
Tis, jadi lu disuruh Rika untuk ketemu sama tuh cowok?
Keren kagak orangnya?
Gak tahu, Jak.
Tapi dari namanya sih enggak.
Dari namanya udah ketahuan.
Lebih keren dari Tisna.
Kata bapak saya, nama yang diawali dari huruf T lebih keren daripada nama yang diawali dari huruf H.
Kong. Dondon mau beli bola, Kong.
Bola Ronron kelindes mobil. Tong.
Kalau Babe nggak ada, saya ada nih.
Gue juga ada, Mai.
Kurangnya berapa sih? 20.
20. Nah, ini 20.
Nih, engkong tambahin 10 jadi 30.
Jadi kapan kita ngerjain Surya?
Emangnya lo mau ngerjain dia gimana?
Menurut abang gimana?
Kalau gitu kita harus mikir dulu, Bang.
Bos dan tukang ojek sedang apa?
Jadi menurut kamu saya nggak usah ngantri Neng Rika?
Ya Tis ya, kalau itu sih terserah lu.
Noh, lihat si Surya.
Awalnya cuma pengen jalan doang.
Tapi kemarian kayak begini.
Gua juga kagak bisa mikir lihat muka lo.
Aduh, Neng Rikanya nelepon lagi.
Lo kayak Mary Best.
pok puntak mulu
Assalamualaikum, selamat siang Neng Rika.
Masih ada tuh makanannya.
ambil nih keima mau beli nih